Di bulan puasa banyak masyarakat mencari cara untuk menghabiskan waktu sembari menunggu saat berbuka atau dikenal dengan istilah ngabuburit.
Bagi warga Bandung, Jawa Barat, kawasan Pasar Baru Jalan Otto Iskandar Dinata menjadi lokasi favorit untuk ngabuburit.
Akhir minggu dan berpuasa tentunya menjadi waktu favorit untuk ngabuburit bersama keluarga. Nah,
Salah satu lokasi yang sangat ramai begitu untuk ngabuburit bagi warga Kota Bandung ada di kawasan Pasar Baru Oto Iskandar Dinata.
Pasar Baru merupakan salah satu pusat perbelanjaan ramai di jantung kota Bandung.
Tepatnya di Jalan Oto Iskandar Dinata, Bandung, Jawa Barat.
Di sepanjang trotoar kawasan ini berderet toko dan pedagang kaki lima yang menjajakan berbagai jenis barang.
Mulai dari pakaian, tekstil, oleh-oleh, hingga barang pecah belah dengan harga yang terjangkau.
Banyak warga Bandung memilih kawasan ini untuk ngabuburit sekaligus berbelanja.
Di sini banyak wisatanya juga banyak, tempat kulinernya banyak. Jadi enak kalau buat ngabuburit.
Kebetulan ini waktu libur juga kan, Minggu, sekalian belanja.
Hingga hari kedua bulan puasa, transaksi jual beli di pusat kawasan ini tercatat mengalami peningkatan.
Ya kalau buat penjualan sih alhamdulillah ya, sebelum seminggu mau puasa juga penjualannya udah beda dari sebelumnya, udah rame, pasarnya udah bagus.
Puncaknya nanti 2 minggu pas mau Lebaran kita emang udah itu rame banget.
Puas berbelanja, sekitar 200 meter dari Pasar Baru berdiri alun-alun.

Yang bisa menjadi alternatif lokasi ngabuburit favorit bagi warga Bandung sebagai arena bermain anak-anak atau sekedar bersantai bersama keluarga.
Revita Ditarani, Bandung.